Yaudah kalau gitu Cindy pergi dulu ya.
Duit lagi kagak gablek.
Ban motor pakai botak lagi. Ah. Ini.
Kamu lihat nggak Centini ke mana?
Waduh, ke mana ya?
Apa emang mata duitin kamu ya?
Juragan, buang air kecil aja bayar.
Apalagi informasi, ada harganya kan.
Tadi saya lihat sih lagi goncengan motor sama Den Bobby.
Sentini dateng.
Aduh, sakit perut, aduh, sakit.
Aduh.
Yang namanya perut tuh adanya di sini.
Bukannya di sini.
Ntar makannya lewat sini nih, nih, nih, nih.
Di perut nih.
Tak kira Centini yang datang.
Udah, nggak apa-apa.
Pokoknya sekarang begini aja nih ya.
Si Mbok sakit aja terus-terusan.
Biar lebih meyakinkan.
Emang nggak capek kalau susah.
Ya terserah si Mbok deh.
Simbok mau cepet sembuh.
Apa Centini mau dipindahin ke Vietnam?
Ngapain ke Vietnam? Ya, terserah.
Sembuh, mau sembuh saya.
Berarti Centini dipindahin dong ke Suriname, habis itu ke Afrika.
Ngapain pula ke Afrika emang?
Ngasih makan.
Hah? Katanya Centini mau dikirim ke Afrika.
Sieun saya mah, ih, serem.
Kapan mulut buaya sama mulut macan teh kan dua-duanya lebar.
Kalau di hug, ih, gak mau.
Berita baru nih.
Centini mau dibuang ke Afrika ke mulut macan.
Bukan dibuang, tapi dipindahkan.
Seorang pembantu rumah tangga ke Jakarta, terus dipindah tugaskan ke Afrika.
Kalau gue masukin ke Facebook, Twitter, sama WhatsApp rame nih.
Iya, aku juga mau bayar nih.
Daging sekilo berapa, Dik?
tunggu tunggu tunggu
Udah ngutang aja, besok aja, besok aja.
Eh, enak aja.
Kita mah mau bayar cash, keles.
Ya nggak apa-apa udah.
Seorang pembantu rumah tangga ditugaskan ke Afrika.
Aduh, si Tini teh.
Eh, ada orangnya.
Emang bener ya kalau kamu itu mau pindah ke Afrika?
Ngapain sih pindah segala?
Saya kasih tahu ya.
Saya teh pernah kerja di luar negeri jadi TKW.
Kerja di negara orang mah tidak enak.
Yang mau pindah ke Afrika itu sopo?
Aku ndak pindah nang Afrika kok.
Gak ono rencana pindah ke luar negeri.
Sampean iki dapat berita dari siapa?
Beritanya mah sudah nyebar.
Martin, tadi pagi Mbok Rono tuh bilang sama kita-kita.
Kalau kamu bakal dikirim kerja ke Afrika katanya.
Kok dia bisa keluar?
Mbak Rono gimana keadaannya?
Tin, jawab dong.
Masa nggak dijawab sih?
Sampean itu sudah tahu jawabannya kok pakai nanya, Thomas.
Ya kan sampean tahu kalau Mbak Rono tuh pura-pura sakit.
Ngapain sih, Mas?
Buat Mbak Rono pura-pura sakit kayak gitu segala.
Apa kepengen Centini yang ngerjain tugasnya Mbok Rono semuanya?
Jadi aku sama papi jujur kaget banget, Tin.
Pas Mami mau ngajak kamu kerja di butik.
Aku sama papi harus nyari ide dong.
Ketemulah tuh ide.
Mbak Rono sakit, jadi kamu harus ngerawat Mbak Rono di sini.
Dapet idenya gitu, Tin.
Kenapa sampai ndak cerita dari awal sih, Mas?
Kan Centini jadi punya pikiran yang enggak sama sampean.
Aduh, kejadiannya begitu cepat, Tin.
Jadi Mas Bobi sama Papi juga harus merespon cepat gitu.
Nah, untung Papi sama aku punya ide.
Bu Rono sakit. Gitu deh.
Oke? Jangan marah dong.
Ya enggak Thomas, ngapain marah?
Kan sudah jelas.
Tin, untuk mengobati rasa bersalah Mas Bobi, gimana kalau kita lunch bareng?
Pinter kamu. Mau gak?
Ya terus piye to, Mas? Kan Centini udah masak.
Terus siapa yang mau makan ini?
Udah tenang, ini kan bisa papi yang makan.
Kalau papi nggak habis, ada PI.
Pi kan kayak rayap. Tulang aja ditelen sama Pi.
Udah tenang aja deh kamu.
Jadi kamu mau dong lunch bareng sama aku?
Nggak bisa nolak toh lek Mas Bobi yang minta.
Ya udah, kamu dandan di sana.
Kan kita mau lunch, makan siang di luar.
Kamu harus dandan yang paling cantik.
Mudah-mudahan semuanya lancar ya, mah.
Mau ketemu Bobby, Ma.
Jangan nambah masalah baru deh.
Ya, ya kan Cindy nggak nambahin masalah baru, Mas.
Cindy kan mau ketemu Bobby, mau minta maaf sama Bobby.
Nanti salamin aja buat Om dan Tante Susilo ya.
Kalau itu Cindy gak berani ah.
Sandy belum berani ketemu orang tuanya Bobby.
Ketahuan bohong sama mereka.
Ya, abis Cindy malu.
Udah, temuin aja.
Barusan maminya Bobby udah telepon mama.
Terus justru dia nggak apa-apa.
Dia gak marah kok.
Justru dia senang.
Yang bener, Ma.
Hah, ini bener?
Asal kamu jangan kelamaan marah-marahnya.
Kamu harus bisa jaga hubungan kamu dengan Bobby.
Nanti kalau marah-marah terus susah membaikannya.
Yaudah kalau gitu Cindy pergi dulu ya.
Duit lagi kagak gablek.
Ban motor pakai botak lagi.
Kamu lihat nggak Centini ke mana?
Apa emang mata duitan kamu ya?
Ah, juragan, buang air kecil aja bayar.
Apalagi informasi, ada harganya kan.
Udah, jangan banyak ngomong.
Tadi saya lihat sih.
Lagi goncengan motor sama Den Bobby terus pergi tuh.
Wah, masalah ke mananya nih yang saya kagak tahu.
Saya belum sempet tanya. Juragan nggak tahu apa?
Kamu gila ya, kalau saya tahu ngapain saya kasih kamu uang?
Sebagai satu-satunya teman koalisi, kamu harus awasin Bobby.
Jadi kalau Bobby pergi sama anu, kamu harus ambil tindakan.
Tindakan apa, Gan?
Ya apa aja kamu awasin kayak mata-matain kayak ikutin kayak.
Waduh, itu seberat kan?
Nggak ada berat-berat.
Jangan sampai, waduh, saya kalah terus kan sama Bobby.
Aduh, kalau kayak gitu sih saya nggak punya waktu kan.
Ya, udah ban botak, pecah lagi tuh.
Kamu tau nggak yang bikin roti ini enak apa?
Karena makannya berdua.
Emang kalau berlima enggak?
Eh, nggak enak lah. Berdua, Tin, baru enak.
Mas Bobi bisa aja.
Kenapa nggak diangkat, Mas?
Wahyu datangnya telat.
Iya, katanya ada urusan sama orang lain dulu.
Akhirnya Kang Ujang sama Kang Cecep pergi makan.
Aku sama Wahyu ikut sambil nunggu Kang Mus bangun.
Nah, pas Kang Ujang, Kang Cecep, aku sama Wahyu pergi.
Ternyata Kang Mus bangun.
Kang Ujang jawabnya lempeng aja.
Ya feeling aja.
Tasik, Tasik, Tasik.
Wawan masih belum masuk.
Masih nggak enak badan?
Gak tahu, Bos. Saya belum ada kabar.
Masih nggak enak badan?
Udah ke dokter?
Cuma beli obat warung aja.
Wawan masih gak enak badan.
Saya sebetulnya mau cari kerjaan lain.
Udah gak betah di terminal.
udah ngebetah di terminal
Tapi mau terus terang, gak enak.
Ladang, ladang, ladang.
Ladang, ladang, ladang.
Jam segini masih belum datang.
Gak tahu, Bos.
Telepon, biar kamu tahu.
Cuy. Halo?
Lagi di rumah saudara.
Maaf, saya belum.
Bilang saya.
Mau kerja.
untuk membangun diri
Bantuin.
Bisnis beras. Kasian.
Waktu saya tinggal, dia.
Jadi kerepotan.
Isan mau balik lagi kerja ikut saudaranya.
Lebih enak dibanding kerja di sini.
Sebelum ke sini, dia memang kerjanya suka bantuin saudaranya yang bisnis beras.
Tadi dia bilang waktu dia tinggal, saudaranya jadi kerepotan.
Beneran? Kamu mau bantuin saudara yang bisnis beras?
Di tempat kumpul biasa.
Di sini aja lebih aman dan nyaman.
Di situ ada Iding.
Dia udah tahu, bilang aja markas Tony.
Kamu tahu markas Tony?
Biasanya begitu.
Lagi nunggu perempuan yang belum kalian tahu namanya?
Kemarin gimana? Aku nyesel gak bisa ikut.
Padahal pengen banget tahu yang namanya Kang Ujang.
Ih, apaan sih?
Yaudah, kita abaikan dulu Kang Ujangnya.
Kemarin tuh Wahyu udah datang, tapi nggak ketemu sama Kang Mus.
Kang Musnya gak ada.
Kok bisa gak ketemu?
Jadi gini, waktu Wahyu datang, Kang Musnya udah keburu ketiduran.
Karena Wahyu datangnya kelamaan.
Wahyu datangnya telat.
Iya, katanya ada urusan sama orang lain dulu.
Karena Kang Ujang sama Kang Cecep lapar.
Akhirnya Kang Ujang sama.
Kang Cecep pergi makan.
Aku sama Wahyu ikut sambil nunggu Kang Mus bangun.
Nah, pas Kang Ujang, Kang Cecep, aku sama Wahyu pergi.
Ternyata Kang Mus bangun.
Kang Ujang jawabnya lempeng aja.
Kang Ujang nggak bilang kalau dia juga lagi sama Wahyu.
Karena Wahyu nggak ada, dikiranya nggak datang.
Terus Kang Musnya pulang.
Yah, ada-ada aja.
Nah, hari ini rencananya Wahyu mau balik lagi.
Datang ke tempat Kang Mus.
Teteh juga mau ke sana lagi.
Enggak, aku di rumah.
Ada yang lagi aku kerjain.
Mang Pipit mau kerja apa aja?
Dia belum tentu bisa kerja apa aja.
Soalnya penyakitnya kan udah rame.
Aku kepikiran buat bikin tempat ngopi.
Ngurusin promo sama jualan kicimpring belum cukup bikin teteh sibuk.
Selama ini aku kan kerja di rumah.
Nanti aku kerjanya di sana.
Ngantor di sana.
Ngurusin promo sama jualan kicimpring di sana.
Bisa di sana juga kalau mau ketemuan sama partner usaha.